Saudara, 40.000 calon haji dan petugas haji Jawa Barat siap diberangkatkan ke Tanah Suci 12 Mei 2025.
Fasilitas Asrama Haji Bekasi sudah lengkap dan siap tampung calon haji kloter pertama.
Calon haji dan petugas haji akan masuk Asrama Haji Bekasi Sabtu 11 Mei 2024.
Semua fasilitas pendukung untuk pelayanan jemaah haji sudah siap digunakan.
Calon haji asal Jawa Barat akan berangkat dari Embarkasi Bekasi dan Embarkasi Indramayu.
Yang dibagi beberapa kloter melalui Bandara Internasional Soekarno-Hatta dan Kertajati.
Untuk Jawa Barat ini kurang lebih 40.000 jamaah, ya, cuma terbagi menjadi dua.
Yaitu di sekitar 13 ribuan itu di Kertajati.
Ini khusus jamaah Jawa Barat, asrama insya Allah semua sudah siap semua.
Tinggal mohon doanya, semoga haji tahun ini bisa berjalan dengan lancar dan baik.
Dan jamaah bisa terlayani dengan baik dan bisa menunaikan ibadah haji.
Asrama Haji Embarkasi Surabaya siap memberangkatkan 39.228 calon haji dari Jawa Timur.
Bali, dan NTT yang terbagi dalam 106 kloter.
Semua fasilitas Asrama Haji Embarkasi Surabaya siap melayani dan menampung pemberangkatan calon haji.
Dan ada 5.400 calon haji lansia dari Jawa Timur, Bali, dan NTT.
Yang akan menjadi prioritas utama pelayanan di Asrama Haji Embarkasi Surabaya.
Menjelang pemberangkatan.
Hingga kloter 3 sudah tiba di Asrama Haji Donohudan Boyolali, Jawa Tengah.
Sebanyak 1.065 koper dari jemaah calon haji kloter 1 hingga kloter 3 asal Kabupaten Temanggung dan Kabupaten Magelang mulai berdatangan.
Agar tidak tertukar, setiap koper dipasang tanda berupa boneka.
Setelah koper itu diterima, akan dilakukan screening atau pemeriksaan.
Untuk jemaah calon haji kloter 1 akan mulai masuk asrama haji Donohudan pada Sabtu dan akan diterbangkan ke Tanah Suci hari Minggu.